Saudara, musim mudik Lebaran 2024 akan berlangsung sesaat lagi.
Dan diperkirakan jumlah pemudik pada tahun ini akan meningkat cukup signifikan.
Berdasarkan data dari Badan Kebijakan Transportasi Kementerian Perhubungan,
Pada mudik kali ini akan diperkirakan ada 71,1% atau 193 juta.
Masyarakat Indonesia akan melakukan perjalanan selama mudik Lebaran 2022.
Lantas sebagai garda terdepan dalam menyelenggarakan mudik yang aman, nyaman, dan juga tertib.
Bagaimana strategi dan kiat-kiat yang akan dilakukan oleh Korps Lalu Lintas Polri?
Kita akan bahas selama 30 menit ke depan hanya di Bincang Kita bersama saya, Diana Dwika.
Baik, untuk membahasnya saat ini sudah hadir bersama saya di studio.
Bapak Irjen Polisi Dr. Dr. Andes Aan Suhanan MSI.
Ini pastinya menjadi informasi yang dinantikan oleh calon pemudik ya Pak.
Karena pastinya masyarakat juga ingin mengetahui kalau berdasarkan proyeksi begitu yang dimiliki oleh Polri.
Kira-kira untuk arus mudik dan juga arus balik ini akan berlangsung mulai kapan dan
Puncaknya itu bisa diprediksi tanggalnya kira-kira kapan, Pak Aan?
Jadi menurut survei dari Kementerian Perhubungan ya.
Ini tadi sudah disampaikan 193,6 juta itu masyarakat Indonesia akan melakukan perjalanan mudik.
Yaitu semua moda transportasi ada dan terbanyak memang menggunakan moda transportasi darat.
Mulai dari bis, kendaraan pribadi, sepeda motor.
Ini artinya yang akan melalui jalan ini lebih besar daripada moda transportasi yang lain.
Kalau kita lihat dari survei juga dan data empiris kita.
Ini kemungkinan untuk puncak arus itu nanti akan terjadi mulai tanggal 5.
Hari Jumat itu masyarakat akan mulai melakukan perjalanan tanggal 6.
Ini puncaknya kemungkinan yang dari.
Jabodetabek ke arah timur ya.
Ini juga kita prediksi akan menjadi puncak arus mudik pada tahun ini.
Kemudian pada arus balik.
Ini menurut data survei juga dan data empirik kita.
Ini biasanya masyarakat kita akan balik H-2 sebelum libur usai.
Artinya tanggal 14, tanggal 15 ini menjadi puncak arus balik.
Nanti yang dari Jawa maupun dari Sumatera ke Jawa.
Ini akan terjadi pada tanggal 14 dan 15 April 2020.
Mengikuti apa yang sudah kita atur, yang sudah kita arahkan.
Mungkin masyarakatnya sama tadi di tanggal 6 semua berangkat mudik.
Ya, pasti akan terjadi Banyak potensi-potensi.

Kelambatan, kepadatan arus lalu lintas ya.
Artinya ini diharapkan bisa menjadi kesadaran bersama.
Betul, jadi masyarakat pegang kunci utama.
Mudik aman dan juga nyaman begitu ya Pak ya.
Lantas kalau dari melihat tadi Bapak sudah menyampaikan.
Dari Korps Lalu Lintas Polri sudah siap kok mengamankan begitu ya mudik 2024.
Ini akan ada operasi ketupat lagi berarti ya Pak ya?
Baik, ini mulai kapan Pak digelarnya operasi ketupat Korps Lalu Lintas?
Operasi, ya kita.
Pada hari besar keagamaan, terutama Idul Fitri.
Kita akan melaksanakan operasi kemanusiaan dengan sandi operasi ketupat ya.
Ini selama 13 hari nanti kita laksanakan mulai tanggal 4 April sampai dengan 16.
April 2024. Dari 4 April sampai 16.
Tapi sebelumnya, ya sebelumnya kita lakukan operasi atau kegiatan rutin yang ditingkatkan.
Ini setara dengan operasi khusus kepolisian.
Maksudnya untuk menciptakan kondisi sehingga masyarakat ini siap untuk melakukan perjalanan.
Itu tadi, melakukan edukasi, sosialisasi kepada masyarakat sehingga masyarakat pada saatnya nanti.
Sudah tahu informasi-informasi apa, skema-skema apa yang akan dilaksanakan oleh kita.
Oleh Polri, oleh seluruh stakeholder yang ada.
Tapi juga artinya bahwa di sepanjang jalur-jalur mudik ini tetap akan disediakan pos pantau.
Kemudian jumlah personil juga yang sudah disiapkan untuk mengamankan arus mudik dan juga arus balik Lebaran kali ini.
Kita petugas yang akan dilibatkan dalam operasi ada 100.
Ini luar biasa jumlah yang besar. Kemudian nanti akan ada yang di pos-pos.

Itu pos yang akan kita siapkan untuk melayani masyarakat.
Ya, artinya masyarakat yang dalam perjalanan kalau membutuhkan informasi.
Jangan sungkan, jangan segan untuk langsung mendatangi pos dari Korlantas Polri ya Pak.
Silahkan ke pos. Kita juga ada kontak center ya.
Bisa melalui kontak center di 1500.
Ada juga SMS Center.
Contact center dan juga SMS center ini nanti difungsikan sebagai apa saja, Pak?
Itu kalau ada mungkin mau tahu informasi, update informasi, melalui kontak center itu, melalui Instagram, Twitter, kita sudah lengkap untuk media ini.
Sehingga masyarakat terus update situasi yang ada.
Ya, berarti semua informasi mengenai persiapan mudik juga bisa dilihat dari sosial media dari Korlantas Polri.
Pak, ini yang pastinya kalau melihat ini kan memang acara tahunan begitu ya Pak Mudik, tapi pastinya dibutuhkan kesiapan khusus Pak.
Apakah sejauh ini juga dilakukan pelatihan-pelatihan khusus terhadap personilnya Pak untuk pengamanan mudik ini Pak?
Walaupun ini kegiatan rutin tiap tahun ya, tapi kita lakukan dengan cara-cara yang luar biasa.
Artinya melihat angka yang begitu banyak ya, yang akan mudik, ya kita kalau pelaksananya hanya rutinitas saja, ini mungkin tidak akan bisa menghandle atau tidak bisa mengelola itu.
Kita menyiapkan seluruhnya, termasuk personil.
Kemudian kita juga melaksanakan simulasi, ya, simulasi di beberapa penggal jalan tertentu.
Di lapangan pada saatnya nanti betul-betul sudah siap gerakan taktisnya, kemudian tindakan teknisnya sudah siap.
Kemudian kita juga akan melakukan lat praop, artinya sebelum operasi, semua yang terlibat operasi ketupat, nanti kita akan berikan peningkatan kemampuan.
Terutama dengan objek-objek pengamanannya.
Sehingga mereka paham betul ya apa-apa yang harus dilakukan.
Pada saat menghadapi permasalahan di lapangan.
Iya, artinya dari jumlah yang tadi 150 ribu sekian begitu personil yang diturunkan.
Ini tidak hanya jalur-jalur mudik, tapi jalur-jalur di tempat wisata yang pasti nanti pengunjungnya akan membludak.
Tempat-tempat ibadah, tempat-tempat perbelanjaan, apakah juga akan turut diamankan, Pak?
Jadi kita sudah memetakan ya beberapa jalur yang harus kita amankan.
Jalur wisata, jalur ke penyeberangan, kemudian jalur yang pusat-pusat keramaian, peribadatan.
Ini kan nanti hari haknya Idul Fitri pasti orang banyak datang ke tempat ibadat, kita akan amankan jalurnya.
Baik, artinya ini memberikan rasa aman dan nyaman untuk masyarakat ya Pak.
Dan ini pastinya kalau kita melihat Pak, ini kan ada tantangan pastinya dan juga hambatan.
Tidak hanya untuk Polri ya Pak ya, tapi juga pastinya untuk para pemudik nih.
Apa sih Pak yang bisa atau harus diantisipasi baik dari personil Bapak sendiri dan juga untuk para pemudik nanti Pak?
Yang pertama, ini masalah alam nih ya.
Musim sekarang ini anomali ya.
Mulai ada anomali musim, kemudian ada juga kita lihat sekarang sudah mulai terdampak oleh bencana.
Tentu kita menyiapkan personil ya, termasuk untuk penyiapan personil.

Masyarakat juga itu sama saya kira untuk mengupdate situasi tadi ya.
Sehingga paham betul jalur-jalur yang akan dilalui oleh masyarakat pemudik terutama.
Kalau kita melihat dari BMKG sendiri sudah memperingatkan harap waspada ya Pak ya.
Karena nanti pada saat arus mudik diperkirakan cuacanya juga anomalinya juga cukup berubah-ubah gitu dan ada cuaca ekstrim. Mungkin masih ya,
Kira-kira strategi atau rekayasa lalu lintasnya yang akan diterapkan akan seperti apa?
Dan saudara jangan ke mana-mana, tetaplah bersama kami di Bincang Kita.
Masih bersama Kepala Korps Lalu Lintas Kakor Lantas.
Polri, Bapak Irjen Pol Dr. Dr. Andes Aan Suhanan MSI.
Melanjutkan perbincangan kita, Pak, untuk persiapan arus mudik dan juga arus balik Lebaran 2020.
Tadi yang pastinya Bapak juga menyebutkan ini hati-hati masyarakat ada kemungkinan cuaca ekstrim.
Nah, ini kan kalau misalkan di rute-rute Jawa Tengah biasanya juga suka terjadi banjir.
Apakah juga sudah dipersiapkan Pak jalur-jalur alternatif untuk menghindari kemacetannya Pak?
Jawa Tengah ini salah satu daerah yang terdampak ya oleh banjir. Ya.
Kita sudah menyiapkan, ini sekarang kan sudah open traffic lagi.
Udah jalurnya sudah bisa dilalui lagi di jalur Demak Kudus ini yang terdampak sangat parah ya.
Ini juga dari Kementerian PUPR sudah mulai memperbaiki, ya, memperbaiki jalan yang rusak akibat banjir.
H-10 nanti dipastikan untuk jalan yang terdampak banjir ini sudah bisa dilalui.
Namun kita juga sudah menyiapkan.
Alternatif jalan ya apabila terjadi banjir kembali di tempat yang sama ya.
Ada 3 alternatif jalur ya, nanti akan kita terapkan ketika terjadi banjir di Demak Kudus ini.
Ada jalur melalui Purwodadi, Blora sampai ke Rembang. Ya.
Kemudian melalui Ngawen, Kudus.
Ada satu lagi melalui Blora juga.
Itu sudah kita siapkan untuk jalur alternatif ketika terjadi banjir.
Di tempat lain juga sama ya, karena kita sudah petakan ada 155 lebih untuk daerah rawan bencana.
Di jalur mudik terutama, ini sudah kita siapkan jalur-jalur alternatif yang nanti digunakan pada saat terjadi bencana.
Namun pada saat normal ya.
Kita akan maksimalkan jalur reguler yang ada.
Artinya kita tidak merekomendasikan untuk penggunaan jalur alternatif ketika ini tidak ada bencana, tidak ada hambatan apa-apa.
Makanya petugas akan kita maksimalkan, jumlahnya kita maksimalkan.
Sehingga masyarakat ini bisa melalui jalan-jalan yang sudah disiapkan itu.
Lantas kalau untuk strategi nih Pak, untuk rekayasa lalu lintas pastinya juga sudah ada strategi khusus.
Kemudian juga kalau tidak salah ada ganjil genap begitu ya Pak ya.
Kita bahas dari kontraflow dan juga one way sendiri.
Ini apakah ada periode-periode khususnya Pak dan juga jam-jam tertentu untuk pelaksanaannya atau seperti apa?
Ada, kita sudah membuat SKB.
Namun kami sampaikan dulu bahwa untuk skema yang sudah kita siapkan ini itu melalui beberapa kajian tentunya ya.
Kemudian beberapa simulasi dengan angka 193 juta itu.
Contoh di penggal jalan Jakarta Cikampek, di tol Jakarta Cikampek dari kilometer 36 sampai dengan 57 dan seterusnya sampai 66.
Itu kita simulasikan ketika puncak arus itu PC rasio, ini sebagai patokan kita PC rasio, ada di 1,5.
Moderatnya itu 0,8 ke bawah.
Kalau kita tidak melakukan rekayasa lalu lintas.
Kalau udah 1,1 aja udah stuck, udah 0 km per jam.
1,7. Terus kita simulasikan ya dengan intervensi membatasi kendaraan angkutan barang sumbu 3 ke atas.
Kita simulasikan, itu dimasukkan.
1,2 ya, artinya masih tinggi, masih cukup tinggi.
Kita harus melakukan upaya lain.
Kita simulasikan ya, menambah kapasitas jalan dengan kontraflow satu lajur, dua lajur, sampai tiga lajur.
Artinya masih cukup tinggi kepadatannya.
Akhirnya kita masukkan skema ganjil genap.
Itu dapat angka PC ratio 0,7.
Lumayan, artinya tidak stuck.
Juga ini sebenarnya belum kecepatannya belum maksimal.
Tapi itu yang bisa kita lakukan sehingga hasil simulasi ini, hasil kajian kita masukkan dalam surat keputusan bersama.
Nanti akan kita laksanakan untuk kontraflow, one way, pembatasan angkutan barang.
Ganjil genap, itu akan kita berlakukan mulai tanggal 5.
Tanggal 5 mulai.
14.00. 14, jam 2 siang.
Itu akan kita mulai terapkan ya.
Untuk pembatasan, untuk kontraflow, one way, ini ada di jalur Jakarta Cikampek. Ya.
Kemudian ganjil genap juga sama.
Dari kilometer 0 di Cawang.
Ganjil genap ini hanya yang ke arah timur aja.
Dari Cawang sampai dengan kilometer 414 di Semarang.
Kemudian dari 36 ke 72 kita akan lakukan kontraflow.
Dari 72 sampai Semarang itu one way nantinya.
Kemudian sampai tanggal 7 24.00.
Itu yang dari 414 tadi.
Itu akan mengarah ke arah barat.
Itu kita akan berlakukan rekayasa lalu lintas yang sama.
Sesuai dengan SKB yang ada.
Berarti ini artinya dari tanggal 5 itu juga sudah diberlakukan ganjil genap di sejumlah ruas tol ya Pak ya? Ya.
Ini pastinya harus menjadi catatan bagi para pemudik.
Nah, nanti lantas bagaimana kalau misalnya masyarakat ada yang masih belum terinform Pak tentang ganjil genap ini, lantas apakah diputarbalikkan atau seperti apa Pak kira-kira solusinya?
Kita tidak memutar balik.
Kita tidak menghentikan ya untuk yang melanggar ganjil genap.
Tapi kita akan mengawasi dengan etle kita.
Kita sudah punya teknologi yang cukup baik ya.
Nanti di kilometer 0 tadi.
Kemudian di gerbang tol yang mengarah ke timur.
Itu akan kita siapkan kamera etle.
Baik Pak, ini kan pastinya tadi dengan strategi one way, ganjil genap dan juga kontraflow ini bagaimana supaya tidak mengganggu kelancaran arus kendaraan, Pak?
Ini artinya itu akan ada mobilisasi besar-besaran dari Jabodetabek ke arah timur.
Ada 17-19% sekian ya.
Kemudian yang kita lihat dari arah Jawa ke Jabodetabek.
Angkanya hanya 3, sekian persen.
Artinya kalau kita lihat angka ya.
Itu memang kita harus memilih ya.
Tentu kita akan prioritaskan yang mudik karena melihat visi rasio seperti itu.
Ini untuk maklum masyarakat yang dari Jawa mau menuju.
Kenapa kok tidak hanya dari barat saja yang one way?
Artinya yang 3,sekian persen itu bisa melalui jalur arteri.
Itu pun jalurnya sudah cukup bagus.
Saya sudah survei ya untuk Pantura ini luar biasa.
Baik, ini karena memang semua kebijakan sudah berdasarkan data begitu ya.
Dan kita akan membahas juga selanjutnya ini juga ada pastinya kerjasama dengan berbagai instansi-instansi terkait seperti apa.
Kolaborasi ini dilakukan? Kita akan bahas di segmen selanjutnya.
Dan saudara jangan ke mana-mana, bincang kita akan segera kembali sesaat lagi.
Masih membahas tentang pelaksanaan Operasi Ketupat 2024 bersama Irjen Pol Dr. Dr. Andes Aan Suhanan MSI.
Ini menarik sekali, Pak, ini memang acara yang rutin tahunan.
Tapi pastinya ada terobosan tertentu nggak, Pak, yang
Yang tahun ini begitu dibawa oleh Korlantas Polri, Pak, dalam pelaksanaan mudik?
Jadi tadi skema-skema yang kita lakukan ya itu selain berbasis pada data, data empirik maupun hasil survei.
Dalam implementasinya kita nanti akan dibantu juga oleh teknologi.
Kita bersama-sama dengan pengelola jalan tol sudah memasang beberapa traffic counting, kamera traffic counting.
Artinya ini untuk membantu petugas yang di lapangan kapan harus melakukan rekayasa lalu lintas tersebut.
Jadi setiap jamnya kalau sudah 5.200, kita harus melakukan intervensi tadi.
Melakukan kontraflow sampai dengan one way.
Semuanya berdasarkan data-data dari kamera traffic counting kita.
Sekarang udah banyak, ada 7 kurang lebih di jalur Jakarta Cikampek ya.
Di arteri juga ada di Pantura ya kamera kita untuk traffic counting ini.
Kemudian di rest area juga ada beberapa rest area sudah menggunakan traffic counting.
Jadi masyarakat akan lihat ketersediaan parkir yang ada di rest area ini.
Kalau sudah nol, berarti kan harus lanjut jalan terus.
Kemudian kita juga nanti akan memberikan informasi kepada masyarakat melalui SMS blessing, WA blessing.
Itu memberikan informasi kepada masyarakat tentang rekayasa lalu lintas yang digunakan.
Kita juga akan menggunakan drone untuk memantau situasi lalu lintas.
Kita juga akan kendalikan semua dinamika operasi ini melalui command center kita.
Yang terpadu dengan seluruh stakeholder.
Untuk bisa menghadirkan mudik yang aman dan juga nyaman untuk para masyarakat.
Tapi yang pasti juga di sini masyarakat kan tidak hanya jalur darat, tapi juga melalui laut gitu.
Dan biasanya ini terjadi penumpukan, Pak, di pelabuhan.
Apakah disediakan buffer zone atau seperti apa rekayasanya nanti akan? Betul ya.
Jadi untuk penyeberangan ini ya di Merak, Bakauheni, Ketapang, Gilimanuk.
Karena karakteristik pelabuhan kan lain.
Kalau jalan tol kita terus lancarkan.
Pasti akan terjadi stuck di situ.
Kita lakukan strategi delaying system atau.
Kita sudah siapkan tempat-tempat untuk melaksanakan delaying system ini.
Di tol ada di kilometer 4.
Di arteri juga kita siapkan ya.
Di Cikuasa Atas, di Merak ini.
Kemudian di Bakauheni juga kita siapkan.
Ini untuk mengatur arus masuk ke pelabuhan.
Sehingga tidak mengganggu arus lalu lintas yang reguler.
Masyarakat sekitar sehingga tidak terjadi kemacetan.
Itu untuk penyeberangan ya.
Gilimanuk juga sama, Ketapang.
Karena empirik kita Gilimanuk juga pada mudik ini.
Ini ada kepadatan, ada peningkatan arus yang menuju ke Jawa.
Jadi semua itu kita persiapkan.
Jadi sudah ada buffer zone dan juga delaying system.
Dan satu lagi kita akan kawal untuk sepeda motor.
Oke, ini untuk melakukan penyeberangan.
Dari buffer zone tadi kita kawal sampai ke pelabuhan.
Ini untuk menjamin keselamatan, kelancaran daripada pengemudi kendaraan bermotor ini.
Walaupun ya, walaupun kita sangat tidak merekomendasikan untuk mudik menggunakan sepeda motor ini.
Karena sangat potensial terjadi kecelakaan.
Datanya di kita cukup tinggi keterlibatan sepeda motor ini.
Ada 78% lebih sepeda motor yang terlibat kecelakaan.
Lantas upaya-upaya apa saja Pak yang saat ini mungkin coba ditawarkan termasuk oleh Korlantas Polri?
Untuk bisa menghadirkan mudik yang aman untuk masyarakat selain tadi rekayasa lalu lintas dan pengamanannya, Pak?
Jadi dari pemerintah sudah menyiapkan.
Dari BUMN, dari swasta, dari Polri sendiri, kita menyiapkan mudik gratis.
Kita target 40.000 penumpang. Ya.
Kemudian tujuannya ada ke Jawa Timur, ke Jawa Barat, Solo, Jawa Timur, Jawa Tengah, Solo, Jogja, sampai ke Jawa Barat.
Nah ini kalau untuk kolaborasi Pak, begitu, Korlantas Polri ini berkolaborasi dengan institusi apa saja dan bagaimana sejauh ini Pak?
Jadi sinergi kolaborasi ini sangat menentukan keberhasilan operasi ini. Ya.
Kita sudah sejak awal melakukan kolaborasi sinergi dengan Kementerian PUPR.
Kita pastikan jalannya bagus, jalannya bisa dilalui.
Kita dengan Kementerian Perhubungan, dengan Kementerian Kesehatan.
Semua stakeholder kita bersama-sama untuk melakukan survei, melakukan operasi nanti bersama-sama.
Dari BUMN, ada Pertamina, ada Jasa Marga, semua kita libatkan.
Tentu kolaborasi ini tetap selebihnya.
Kolaborasi yang kita lakukan, persiapan yang kita lakukan, selebihnya ini masyarakat yang menentukan.
Kalau masyarakatnya tetap memaksa untuk mungkin pada hari tertentu sama-sama, ya kita tidak bisa.
Tetap kita harus melakukan.
Jadi masyarakat sangat menentukan keberhasilan operasi ini.
Baik, kondisi jalanan, rest area semuanya juga sudah dipersiapkan.
Sudah dicek juga begitu ya, termasuk oleh Korlantas Polri.
Lantas apa Pak yang menjadi harapan dari Bapak sebagai Kakorlantas Polri ini Pak terhadap penyelenggaraan mudik 2024 kali ini?
Ya, harapan kita mudik tahun 2024.

Dan mudik yang ceria, penuh makna.
Nah, ini tentu tidak tiba-tiba datangnya ya.
Harapan saya masyarakat bisa menentukan perjalanannya sendiri.
Kapan harus berangkat kita sudah sosialisasikan.
Masyarakat siapkan kondisi fisik pada saat mau mengemudi, pastikan dalam keadaan sehat.
Aman, kendaraannya prima, ya.
Sistem pengeremannya, kondisi anginnya, dan sebagainya.
Ini dengan kendaraan yang prima, badan yang sehat, tentu ini akan mengurangi potensi kecelakaan tadi.
Saya juga berharap masyarakat mengikuti arahan petugas ya.
Mengikuti aturan yang sudah kita tentukan, mengikuti aturan rambu-rambu lalu lintas yang ada.
Ini sehingga tadi mudik yang aman, lancar, nyaman, selamat.
Ini bisa kita dapatkan.
Berbagai upaya program-program dan strategi yang sudah disiapkan.
Semoga nanti semua personel yang bertugas juga semuanya sehat ya Pak ya.
Selamat bertugas, semoga semuanya mudik dan juga arus mudik, arus balik ini bisa berjalan dengan lancar dan juga aman begitu.
Terima kasih banyak, selamat bertugas Pak Aan.
Baik, dan demikian perbincangan kami bersama Kepala Korps Lalu Lintas Kakor Lantas Polri Bapak Irjen Pol Dr. Dr. Aan Suhanan MSI.
Semoga perbincangan ini bisa membawa manfaat untuk Anda.
Saya Diana Dwika undur diri. Terima kasih atas kebersamaan Anda.